Biar kelihatannya optimistis.
Perasaan masyarakat kian pandai.
Kalau ada partai politik cerai atau berai.
Tidak ikut ribut ramai.
Toh juga nggak ngaruh.
Kalau tambah keruh.
Masyarakat sudah jenuh.
Partai ribut berkepanjangan.
Apalagi kalau sebabnya cuan karena cuan.
Dan itu sesungguhnya memalukan dan merendahkan.
Bahkan kata yang bagus, mahar.
Terjemahannya dalam dunia politik menjadi suap.
Partai politik berbau tengik.
Karena memakan intriknya sendiri.
Pimpinannya saling cekik, saling mendelik.
Partai model begini.
Tidak bakal dilirik mesra.
Karena masyarakat kian pandai.
Untunglah demikian adanya.